Kebutuhan moda transportasi umum yang nyaman dan aman di ibu kota tampaknya saat ini semakin mendesak.
Sejumlah penumpang angkutan umum di Duren Sawit, Jakarta Timur menjadi korban penodongan pada hari Minggu malam kemarin.
Seorang ibu dan balita usia 2 tahun bahkan mengalami luka-luka dalam aksi penodongan ini.
Polisi pun menembak pelaku yang belakangan mengaku menodong agar bisa main judi di kawasan prostitusi.
Hermawan terus meringis kesakitan.
Malam pelaku penodongan ini menderita luka tembak di kaki dan tangan akibat kejahatannya menodong penumpang angkutan kota, termasuk seorang ibu dan anak balitanya.
Kejadian bermula saat Hermawan nekat menodong sejumlah penumpang angkot T25 jurusan Rawamangun Pulo Gebang termasuk Herawati.
Lantaran takut, Herawati terpaksa menyerahkan telepon genggamnya.
Namun Hermawan rupanya tak puas.
Ia kembali memaksa meminta uang sambil menodongkan pisau ke leher penumpang lain yang tengah bersama anaknya yang masih berusia 2 tahun.
Karena panik, korban sontak berteriak hingga mengundang perhatian pengguna jalan.

Perlawanan pelaku yang ternyata residivis pencurian motor ini baru berakhir setelah seorang anggota kepolisian lalu lintas Satwil Jakarta Timur menghadiahkan timah panas ke kaki dan tangannya.
Meski awalnya terus berkilah, Hermawan akhirnya mengaku nekat menodong lantaran membutuhkan uang untuk bermain judi.
Jujur kamu tadi buat apa uang?
Buat apa?
Nah, Apa? Kenapa?
Nyuntik koprok.
yang kecil pak
Guna menghindari amukan warga, pelaku dibawa ke Polsubsektor Klender, Jakarta Timur.
Sementara penumpang yang mengalami luka sayatan langsung dilarikan ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Eko Budi, Jakarta.